Akan menjadi tempat berkerumunnya massa. Nah, sekarang saya akan mengajak Anda untuk menuju ke gedung Bareskrim di sekitar wilayah Medan Merdeka Timur. Di sana ada Maria Sarjana. Maria, bagaimana suasana pengamanan di gedung Bareskrim saat ini? Baik, Maria sudah bisa mendengar saya ya? Oke, baik, kita masih mencoba menghubungi Maria Sarjana yang saat ini berada di gedung Bareskrim.
Tadi kita sudah menyaksikan bahwa di belakang Maria juga sudah banyak ya.
Atau sudah ada massa yang terkonsentrasi di sana.
Nah, sekarang kita akan coba untuk beralih ke titik selanjutnya.
Di titik selanjutnya nanti ada beberapa koresponden kami yang juga akan melaporkan.
Bagaimana update terkini tentang suasana dari demo 4 November ini.
Sekarang kita akan melihat bahwa sudah ada statement.
Sebetulnya mengenai tindak lanjut kasus hukum.
yang diperlukan oleh bapak ibu
Penistaan agama ini.
Ini yang sama-sama kita akan juga nantikan seperti apa kelanjutannya.
Baik, yang Anda saksikan saat ini adalah ya gambar langsung atau live.
Dari kamera kami yang berada di sepanjang Jalan Medan Merdeka.
Kita sudah bisa melihat bahwa masa dari Masjid Istiqlal.
Sudah mulai memenuhi jalan di Medan Merdeka.
Masih belum ada jumlah yang pasti tentunya tentang seberapa banyak.
Massa yang saat ini akan atau terlibat dalam aksi 4 November ini.
Namun kemudian dari beberapa cuplikan gambar yang kita dapatkan.
Laporan koresponden bisa kita simpulkan.
Bahwa jumlahnya cukup besar atau cukup banyak.
Dan pemirsa, berikut adalah rute.
Yang dilintasi oleh massa aksi 4 November hari ini.
Kita akan tampilkan grafiknya.
Jadi aksi akan dimulai dari Masjid Istiqlal Jakarta Pusat.
Yang menjadi titik kumpul atau titik temu.
Peserta aksi akan berjalan kaki dari sini dan rencananya.
Massa akan melintasi Jalan Pejambon lalu menuju Jalan Medan Merdeka Timur.
Dan berhenti di kantor Bareskrim Polri di gedung Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Selanjutnya massa meneruskan aksi ke Jalan Medan Merdeka Selatan.
Dan akan berhenti sejenak di gedung Balai.
Kota DKI Jakarta.
Kemudian massa menuju Jalan Merdeka Barat dan Jalan Merdeka Utara.
Ke depan Istana Merdeka.
Lalu jalan di sekitar titik-titik tersebut akan ditutup dan juga dijaga oleh polisi.
Hingga waktu yang belum ditentukan atau menunggu selesainya demonstrasi kali ini.